Selama pandemi COVID-19, aktivitas tatap muka di sejumlah pesantren di Jawa Timur masih berjalan.
Protokol kesehatan ketat wajib diterapkan.
Berzikir menjadi salah satu aktivitas yang dilakukan setiap hari.
Oleh sekitar 100 santri di Pondok Pesantren Suryalaya, Kecamatan Semampir, Surabaya.
Zikir digelar setelah menjalankan sholat berjamaah.
Seluruh aktivitas di pondok pesantren yang dihuni oleh sejumlah santri rehabilitasi narkoba ini.
Mengikuti protokol kesehatan COVID-19.
Hal itu terlihat saat menjalankan sholat dengan jarak antar anggota jemaah minimal 1 meter.
Saat mengikuti tausiah yang dihadiri kiai, santri tetap mengenakan masker.
Bukan hanya petugas kebersihan ataupun pembina pesantren.
Semua santri juga bertanggung jawab menjaga kebersihan di pondok pesantren agar tetap higienis.
Sejumlah santri mengaku tetap merasa aman selama berada di dalam pesantren.
Proses peribadatan kurang lebih sama seperti sebelum pandemi.
Cuma yang membedakan hanya ya social distancing aja lah, Mbak.
Selain dari mungkin pembina, kita juga sebagai santri juga bertanggung jawab.
Mulai dari kebersihan kamar mandi, kebersihan tempat tidur, untuk tempat kita biasa nonton TV atau apa.
Kita santri juga ikut membantu membersihkannya.
Dalam kekhawatiran iya pasti ada, cuman yang di sini kan sudah tidak keluar, tidak ke mana-mana.
Dan sudah melakukan kesehatan dan kebersihan.
Dan juga dengan zikir saya.
Tidak ada khawatir lagi sudah gitu.
Kiai Haji Ali Hanafiah, pengurus Pondok Pesantren Suryalaya mengungkapkan.
Pesantrennya telah mengikuti aturan yang ditetapkan pemerintah.
Setiap tamu yang datang diperiksa suhu tubuhnya.
Serta diwajibkan mencuci tangan dan mengenakan masker.
Namun Kiai Ali berharap masyarakat tetap mengikuti anjuran yang diajarkan agama.
Dan syariat Allah bagi yang beragama Islam.
Ya tetap kita suruh ikut itu aturannya.
Bahkan yang mau masuk lagi, banyak ada yang mau diterapi di sini.
Dia harus sesuai. Dia di apa dulu?
Di scrap dulu dan sebagainya.
Terus diisolasi dulu, baru masuk ke sini.
Kita ngikuti aturan pemerintah itu.
Jadi penguasa dunia, penguasa pemerintah kita deketi.
Kita ikut aturannya seperti kita pakai ini, cuci tangan, jaga kebersihan ya.
Kan kita ikuti, tapi jangan lupa bahwa.
Allah ini yang lebih kita utamakan.
Protokol kesehatan ketat juga diterapkan Pondok Pesantren Tebu Ireng Jombang setiap harinya.
Sebelum aktivitas belajar mengajar,
Santri diwajibkan memakai masker hingga mencuci tangan di tempat yang telah disediakan.
Tak hanya itu, santri dan dewan guru juga diwajibkan untuk berjemur di bawah terik matahari.
Setiap kegiatan kita dibiasakan untuk mencuci tangan.
Memakai masker setiap.
Keluar dari kamar dan menjalankan protokol kesehatan yang lain dengan sangat tertib.
Ada tes kesehatan sama rapid test dari sebelum karantina dan setelah karantina di pondok.
Menurut Kepala Pondok Pesantren Tebu Ireng 2 atau Transains 2, Ustadz Umbaran,
Setiap santri yang kembali ke pondok diwajibkan untuk rapid test dan menjalani karantina selama 14 hari.
Setelah tidak menunjukkan gejala, maka langsung bisa mengikuti kegiatan di pesantren.
Ini baru satu bulan kita laksanakan berjemur ini.
Setelah kita mendapat pelatihan dari Hanara yang dikomandani oleh Dr. Hansen.
Kita diwajibkan berjemur setiap hari jam 10.
Diikuti oleh seluruh santri, dewan guru, karyawan, pembina, semua ikut semua.
Muhammad Atoilah, epidemiolog Universitas Airlangga mengatakan,
Pondok pesantren tetap memiliki risiko lebih tinggi dibanding lembaga pendidikan lain.
Seperti sekolah dan universitas.
Namun klaster pondok pesantren dapat dikendalikan jika santri menjalani pendidikan di dalam pondok pesantren.
Dan tidak menerima kunjungan dari orang tua.
Memastikan santri itu sehat dan tetap sehat.
Jadi dua hal, sehat dan tetap sehat.
Sehat itu tentunya dengan pemeriksaan ya.
Jadi itu sudah rumus baku.
3T itu menjadi rumus baku.
Nah, sebenarnya kalau santri ini tinggal di pesantren, sekolah di dalam pesantren,
Tidak mendapat kunjungan orang tua dari luar.
Ketika mereka sudah masuk di pesantren, mereka relatif aman.
Hingga Oktober 2020, Atoilah mencatat 90 pemuka agama di tingkat pesantren dan lembaga pendidikan Islam.
Sehingga disiplin menjaga protokol kesehatan di pesantren menjadi hal yang mutlak dilakukan.
Selalu ingat pesan ibu 3M, memakai masker, menjaga jarak, dan mencuci tangan dengan sabun.
Jangan sampai karena kelalaian kita, keluarga menjadi korban.